Berarti apa Pak tandanya, Pak? Yang beredar berarti nggak ada nih Pak ya? Boleh, Pak.
Teman Pak, sedikit Pak. Ingat ya, udah gandengan loh. Berarti apa?

Saya Philly Bella. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.